Gempa yang melanda Lombok menyebabkan kerusakan fasilitas dan infrastruktur bangunan.
Ribuan wisatawan pun antre meminta untuk dipulangkan.
Hal tersebut berdampak pada sektor atau industri pariwisata Lombok.
Yang diprediksi akan mengalami penurunan jumlah wisatawan.
Lombok menjadi andalan sektor pariwisata Indonesia.
Salah satunya sebagai magnet wisatawan.
Lombok pun berkembang menjadi top destinasi wisata halal yang diakui dunia.
Pada 2015, Lombok memenangkan World Halal Travel Award.
Namun, gempa yang mengguncang Lombok pada Minggu malam.
Menyebabkan banyak kerusakan fasilitas, infrastruktur, dan bangunan.
Berdampak terjadinya kepanikan, tak sedikit wisatawan.
Yang meminta di.
Evakuasi keluar dari Nusa Tenggara Barat ataupun dipulangkan.
Dilansir cnnindonesia.com, Direktorat Jenderal Imigrasi Kementerian Hukum mencatat
Warga asing sedang berada di Lombok saat terjadi gempa.
Kerusakan bangunan dan kepergian wisatawan pun berdampak pada industri pariwisata.
Ketua Perhimpunan Hotel dan Restoran Indonesia NTB mengatakan,
Tingkat okupansi hotel dan pariwisata akan mengalami penurunan.
Meskipun jumlahnya belum dapat diprediksi.
Kini, kerja keras dilakukan untuk memulihkan Lombok.
Dukungan diperlukan tidak hanya dari pemerintah,
Tapi juga seluruh warga Indonesia untuk mengembalikan kepercayaan dunia.
Bahwa Lombok akan tetap menjadi hunian yang nyaman dan aman.
Tiffany Raitama,
lalu seberapa besar dampak gempa lombok terhadap
Industri atau sektor pariwisata di Nusa Tenggara Barat.
Bergabung dengan saya malam hari ini melalui sambungan telepon.
Ada Bapak Dewantoro Umbu Joka, Ketua DPD Asita NTB.
Pak Wanto, selamat malam.
Malam, Bu, terima kasih. Iya.
Pak Wanto, kalau dari catatan Asita NTB sendiri,
Daerah-daerah atau lokasi-lokasi wisata mana saja
Yang paling parah terkena dampak gempa pada hari Minggu kemarin.
Dan bagaimana upaya pemulihannya akan sejauh apa?
Atau sudah sejauh apa dilakukan?
Baik, terima kasih.
Selamat sore untuk pemirsa seluruh Indonesia.
Pertama-tama ucapan terima kasih bagi seluruh rakyat Indonesia.
Yang sudah peduli terhadap Lombok dengan kejadian ini.
Baik, untuk dampak pariwisata tentu di paling utama itu di dekat Rinjani.
Automatically Rinjani sampai sekarang saat ini ditutup.
Tentu berdampak bagi ekonomi di sekitar Rinjani.
Dan kedua di daerah Gili.
Karena yang langsung berdampak apa namanya wisatawan pulang itu adalah dari Gili, gitu loh. Gitu. Oke.
Pak Wanto, kalau misalnya tadi Anda sebutkan.
Atau mungkin kita lihat juga dari tayangan.
Artinya lokasi-lokasi wisata yang kebanyakan.
Terdampak ini kan seperti Rinjani.
Kemudian 3 Gili Air, Gili Trawangan.
Dan juga Gili Meno.
Dan ini kan juga tidak ada aktivitas wisata lah ya selama mungkin beberapa hari.
Atau mungkin beberapa minggu ke depan.
Prediksi dari Asita ini akan berlangsung berapa lama?
Sudah ada taksiran kerugiannya terhadap industri atau sektor pariwisata di Lombok?
Khususnya sudah belum?
Nah, dari kami Asita bersama dalam hal ini Dinas Pariwisata.
Nusa Tenggara Barat.
beserta sektor stakeholder pariwisata yang lain.
Sudah sangat membantu untuk mengevakuasi wisatawan wisatawan ini.
Dengan harapan mereka mendapat pelayanan yang baik bagi kami.
Sehingga mereka pulang dengan nyaman.
Dan kami berharap mereka pulang dan besok.
Karena ini menyangkut alam.
Sehingga mereka juga mengerti.
Dan taksiran kami itu.
Lebih banyak dari Gili, tiga Gili itu.
Karena rekan-rekan di daerah Senggigi.
Selama ini mereka nyaman-nyaman saja.
Oleh karena itu.
Fokus kita ke depan ini untuk lebih meyakinkan calon wisatawan ke Lombok ini.
Dengan berbagai hal.
Macam kami akan melakukan roadshow ke beberapa kota besar.
Maupun beberapa negara.
Untuk meyakinkan bahwa kejadian ini adalah kejadian alam yang bisa terjadi di mana saja.
Sudah ada prediksi kira-kira berapa lama upaya pemulihan?
Kalau kami lihat dari ini.
Semacam ada awalnya itu.
Semua awal itu ada edaran.
Bahwa ada terjadi tsunami.
Sehingga masyarakat yang di tiga Gili itu.
Oleh karena itu.
Dengan kepanikan itulah.
Mau kembali ke daerahnya.
terus multi kesihatan
Oleh karena itu, kami akan segera berkoordinasi dengan badan atau lembaga negara yang berkompeten di bidang ini.
Sehingga kami bisa mendapat percayaan kembali terhadap calon wisatawan untuk balik ke Lombok.
Dan harapan kami sih secepatnya kami bisa memulihkan keadaan ini sehingga beberapa hari ini kerugian yang terjadi bisa tercover kembali ke.
Mungkin 1-2 minggu ke depan kita cepat gerak cepat untuk bekerja untuk meyakinkan calon wisatawan.
Pak Wanto, terakhir singkat saja, kabarnya Asita juga terlibat dalam proses pemulangan wisatawan.
Khususnya wisatawan asing, wisatawan mancanegara yang ada di Lombok, seperti apa prosesnya? Masih ada.
Masih ada wisatawan yang berada di kantor Asita kah?
Ya, kami bersama-sama dengan Asita tidak sendiri, bersama-sama dengan kawan-kawan stakeholder.
Pariwisata yang lain di NTB ini membantu evakuasi dalam hal ini untuk mengantar yang harus berangkat ke bandara.
Atau yang ke Lembar untuk melanjutkan perjalanan.
Dan menjadi posko di Kota Mataram adalah di kantor Dinas Pariwisata Nusa Tenggara Barat.
Di situ kami kita bersama-sama kepala dinas menyiapkan sekedar makanan yang untuk mereka tidak kecapean.
Dari Kementerian Pariwisata sudah hadir.
Juga dari semalam untuk membantu melayani wisatawan yang akan segera pulang ke negaranya.
Oke, kira-kira masih ada berapa banyak Pak Wisman?
Wisatawan mancanegara yang tertahan atau berada di kantor Dinas Pariwisata di Mataram tadi?
Mereka di kantor dinas pariwisata itu mereka sekedar transit.
Ada yang langsung ke bandara.
Dari semalam dan hari ini sudah ada extra flight dari pemerintah.
Sehingga mereka ada yang langsung ke bandara dan ada di kalau yang belum sempat berangkat.
Mereka ditawarkan di hotel di Mataram, di Hotel Grand Regency dan Lombok Raya dan beberapa hotel yang disiapkan untuk mereka.
Oke, artinya kebutuhan terakomodir dengan baik ya Pak ya?
Selama ini terakomodir dengan baik karena begitu pedulinya Pemda Nusa Tenggara Barat terhadap wisatawan ini.
Sampai dengan saat ini semua tercover lah.
Baik, terima kasih Pak Wanto atas kesempatannya bergabung di CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Mudah-mudahan Lombok, Nusa Tenggara Barat segera cepat upaya pemulihannya.
Dan juga wisatawan juga bisa akan kembali menikmati aktivitas wisata ya di Lombok.
Terima kasih sekali lagi Pak Wanto.
Doa bagi korban gempa Lombok juga masih terus dicuitkan netizen.
Yang pertama dari akun @dediadikurniawan C.
Semoga teman-teman serta saudara kita yang berada di Lombok dan juga pulau di sekitarnya selalu dalam lindungannya.
Tetap waspada dan pantau selalu informasi yang terpercaya tagar gempa Lombok.
Kemudian yang kedua cuitannya dari Ikra Marki.
Dari semalam sampai sekarang dikirimi update soal tagar gempa Lombok sama keluarga dan teman-teman yang ada di Lombok.
Jumlah korbannya juga terus bertambah.
Gambar atau video bangunan dan jalanan rusak bikin gak bisa tenang katanya.
Semoga semuanya baik-baik saja.
Untuk video yang beredar khususnya mungkin di media sosial juga dibutuhkan kecerdasan sekali lagi ya.
Dan juga kejernihan Anda berpikir mencerna informasi yang beredar.
Kemudian @lukmansaifuddin berikutnya.
Mari kita kedepankan empati, saling menolong sesama saudara yang menderita akibat gempa.
Tanpa harus memandang apa agamanya, tagar gempa Lombok.
Dan terakhir dari Ayuwati underscore.
Kami di pengungsian dan tiap menit terjaga karena gempa terus-menerus.
Semoga tetap dilindungi dan juga diberikan kekuatan. Tagar Gempa Lombok, tagar Lombok Utara.
Itu tadi seputar pasca gempa yang mengguncang Lombok.
Kita akan kembali usai jeda berikut.